Memberikan aba-aba agar mobil damkar dapat terus berjalan tanpa merusak mobil yang terparkir.
Yang datang ke Ponpes untuk melihat dan memantau seperti apa kurikulumnya.
Walaupun ini juga ditanggapi pro kontra, Mas.
Secara kebijakan apa yang perlu diperbaiki untuk meminimalisir hal ini?